Sidang ke-25 kasus kematian Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Senin pagi kembali digelar dengan mendengarkan kesaksian ahli hukum pidana Dr. Muzakir SHMH.
Muzakir banyak menjelaskan seputar kasus kematian Mirna dari sudut pandang hukum pidana.
Di mana kematian seorang dengan dakwaan pembunuhan harus diketahui terlebih dahulu kasualitas penyebab kematiannya.
Seseorang tidak bisa serta-merta dihukum menyebabkan kematian orang lain.
Apabila tidak ada pembuktian objektif terhadap perbuatan tersebut.
Pasal pembunuhan juga membutuhkan ilmu objektif untuk menelaah hubungan antara perbuatan dan hasil perbuatan.
Dalam kasus kematian Mirna, salah satu ilmu objektif yang bisa dilakukan.
Yakni otopsi untuk mengungkap kematian Mirna.
Muzakir juga banyak menyinggung peraturan Kapolri nomor 10 tahun 2009 terkait standar dan prosedur dalam penanganan kasus kematian.
Mulai penanganan alat bukti hingga pembuatan.
Berita acara pemeriksaan.